Kamu tahu nggak?
Kalau es dawet aku tumpah gimana?
Bapak kenapa, Pak?
Tis, kapan WC terakhir disedot?
Nggak tahu atuh, Pak.
Itu WC mampet.
Tadi pas entis mah nggak apa-apa, Pak.
Kalau kamu nggak percaya, lihat aja sendiri.
Es dawet bikin seger.
Es dawet bikin seger.
Ya udah atuh, Pak.
Nanti Entis benerin WC nya ya.
Kalau begitu, Tis.
Mau numpang mandi aja sama buang air di rumah Haji Murad atau Babeh ya.
Masih sakit, Yang?
Ya udah dah, hari ini nggak usah ke mana-mana, istirahat aja.
Abang lu beliin sarapan no, nasi uduk.
Ntar siang beliin Tati nasi padang ya, Bang.
Lo mau lauknya apaan?
Tati udah lama.
Nggak makan pakai gulai kepala ikan kakap, Bang?
Ini. Oh, hari ini nggak kerja. Ya dah. Halo.
Cen Cen, kamu lagi sibuk gak?
Oh, lagi di wihara ya?
Udah deh, gak apa-apa. Dah. Halo, Neng.
Ineke. Kamu lagi sibuk nggak? Oh, lagi.

ntar siang beliin nasi padang ya bang
kamu lagi sibuk ga

kamu lagi sibuk gak
oh lagi pameran ya
yaudah deh gak apa apa
Pur, kamu tahu nggak cara ngatasin WC yang mampet?
Ya lu nyari truk sedot WC lah.
Sedot septic tank lu.
Septic tanknya belum penuh, Pur.
Tahu dari mana lu?
Emang udah lu bongkar, terus lu liatin?
John, kamu tahu nggak cara ngelancarin WC yang mampet?
Pagi-pagi udah ngomong jorok sih.
Nanyanya siangan aja.
Lagi banyak tamu ya.
Datang dari Cilandak.
Mau nengokin cucunya.
Oh, begitu ya.
Lu mau ngapain kemari?
Nggak jadi aja ah, malu.
Saya permisi aja, Ji.
Ojak kok belum datang ya, Pur?
Ngapain lu nanyain dia?
Ya mau nanyain tentang sedot WC atuh Pur.
Cuy, aku kan udah bilang.
Maaf atuh Sujono.
Sono.
ya pat teman gue
Bet.
ya pat teman gue
ya pat teman gue
ya pat teman gue
ya pat teman gue
Bang.
ya pat teman gue
ya pat teman gue
ya pat teman gue
ya pat teman gue
ya pat teman gue
ya pat teman gue
Bang.
ya pat teman gue
ya pat teman gue
ya pat teman gue
ya pat teman gue
ya pat teman gue
ya pat teman gue
ya pat teman gue
ya pat teman gue
ya pat teman gue
ya pat teman gue
Be, Ndin jalan dulu ya.
Kong, Bobby jalan dulu ya.
Bapak sama anak kompak bener dah.
Yuk.
eh eh eh tunggu

Waalaikumsalam.
Lah, tunggu, tunggu.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
tunggu tunggu tunggu tunggu
Tunggu, tunggu, tunggu.
Siapa yang mau ikut?
Mobil gua kagak kegores pas lo berdua lewat.
Ya, ya elah.
Awas, awas, awas.
Lu jalan belah sini ah.
Belakang sono deket bapak lu.
Lu mau ngapain kemari?
Boleh nggak saya menumpang mandi di rumah Babe?
Emang kamar mandi di kontrakan.
ya tiga jam mbak
Iya.
WC pakai mampet.
Lu ngapain kagak jadi mandi? Ada Mbak Surti, Be, lagi mandi.
Nyampe, nyampe.
Lu gak ke rumah Cencen? Cencen lagi ke Surabaya, kaka. Padahal beta rindu skali.
Sama. Kakak juga rindu kepada Cencen. Bukan, gue.